Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono menanggapi positif pertemuan partainya dengan Partai Gerindra yang diwakili kedua sekjen partai.
Ditemui secara terpisah di Yogyakarta, AHY mengaku tetap membuka diri bila ada parpol lain yang ingin bergabung dengan koalisinya bersama dengan Nasdem dan juga PKS.
Menurutnya pertemuan ini akan menjadi contoh bagi masyarakat, meski berbeda sikap politik, partai politik masih bisa membuka ruang komunikasi dan juga membangun kerjasama.
Yang jelas kami ingin menjadi contoh buat masyarakat luas bahwa walaupun berbeda dalam pilihan dan posisi politik, selalu terbuka ruang untuk bisa berkomunikasi dan membangun kerjasama.
Apa nantinya terbuka koalisi baru mungkin, Mas? Kenapa? Koalisi baru, terbuka koalisi baru.
Saya pikir hal-hal tersebut selalu menjadi bahan untuk diskusi ya.
Kami tidak ingin berandai-andai.
Tetapi yang jelas politik itu memang serba.
Mungkin politik adalah seni.
Yang bisa menyatakan semua itu bisa mungkin terjadi.